Bicara tentang tempat wisata pemirsa, ini juga ada satu tempat ya yang patut Anda kunjungi.
Yaitu sebuah instalasi seni digital dari Jepang yang kembali dibawa ke Jakarta.
Pameran seni interaktif ini bahkan memungkinkan pengunjung untuk menghasilkan karya seninya sendiri.
Ya, gimana keseruannya nih berkunjung ke instalasi seni digital ini yang sebelumnya ada di Jepang ya?
Kita simak dalam liputan berikut.
Pameran TeamLab Future Park terdiri dari 5 instalasi.
Semua karya seni ini dibuat dengan teknologi digital dan didesain untuk berinteraksi dengan pengunjung dan lingkungan sekitar.
Itulah konsep kreasi kolaborasi.
pameran ini berfungsi dengan membuat karya seni di kawasan penyelidikan
ada beberapa sensor yang membuatnya dan kita bisa melihat di mana siapa apa dan apa yang berfungsi
誰が何をしているかっていう空間。

Untuk menciptakan instalasi digital interaktif ini, para seniman dari TeamLab bekerja sama dengan arsitek, programmer, animator CG, musisi, dan engineer.
Ini instalasi paling gede yang pernah aku datengin.
Terus udah gitu bagus banyak banget hal-hal yang keren-keren abis.
Kayak tadi ada perosotan, terus kita bisa ngegambar kayak gini, terus bisa langsung keluar di akuariumnya.
Sama yang terakhir light ballnya sih yang lucu banget.
Kita bisa main bola, kita ketuk, kita lempar-lempar warna-warni, itu keren banget sih.
Salah satu instalasi yang bermain dengan indera pendengaran dan sentuhan adalah Lightball Orchestra.
Jika digerakkan, bola-bola cahaya yang ada di ruangan akan berubah warna dan mengeluarkan simfoni yang menyerupai alunan musik.
Para pengunjung diajak untuk menggunakan sentuhan pada bola-bola cahaya agar dapat mengubah warna ruangan dan menciptakan alunan musik.
Pameran Future Lab diadakan di Gandaria City, Jakarta Selatan, mulai dari 20 Juni hingga 20 Desember 2019.
Dengan harga tiket mulai dari Rp135.000 yang bisa dibeli di tempat ataupun secara online.
Liputan CNN Indonesia, Jakarta.